Konsultan pembangunan stadion dari Inggris, Buro Happold, ini ikut dalam polemik renovasi Jakarta International Stadium.
Jakpro menyatakan keterlibatannya dalam pembangunan JIS, namun pihak Buro Happold baru-baru ini justru membantah dan menyebut pembangunan JIS tidak sesuai panduannya.
Polemik terkait renovasi Jakarta International Stadium untuk Piala Dunia U17 terus bergulir.
Kritik PSSI terkait pembangunan JIS yang tak sesuai standar FIFA mendapat tanggapan dari PT Jakarta Propertindo atau Jakpro.
Menurut Jakpro, JIS sudah sesuai dengan standar FIFA dan dirancang oleh Buro Happold, yakni perusahaan yang terbiasa membangun stadion-stadion besar di dunia.
Menanggapi pernyataan Jakpro, Buro Happold selaku perusahaan jasa desain, rekayasa, dan konsultasi asal Inggris membantah keterlibatannya dalam pembangunan JIS.
Dalam keterangan resmi Buro Happold, pihak Jakarta Konsultindo atau Jakon.
Minta untuk dibuatkan panduan desain serta jasa konsultasi mulai Desember 2018 hingga Maret 2019.
Namun, hasil tinjauan perusahaan mengidentifikasi beberapa aspek yang ternyata tidak sesuai dengan panduan konsep desain orisinil dari Puro Happle.
Sebelumnya, Menteri PUPR Basuki Hadimuljono bersama Ketua Umum PSSI Erick Thohir dan PJ Gubernur DKI Jakarta Heru Budi Hartono telah meninjau langsung kondisi JIS.
Hasilnya ada tiga persoalan JIS, yakni akses masuk,
Dan rumput lapangan.